Dengan ditetapkannya Kalimantan Timur sebagai ibu kota negara baru,
Pemerintah Sulteng menyiapkan berbagai infrastruktur untuk mendukung ibu kota negara.
Sulawesi Tengah menyambut baik dipilihnya Nusantara sebagai ibu kota baru.
Pembenahan infrastruktur dan pelabuhan-pelabuhan menjadi target utama Sulawesi Tengah.
Agar hasil komoditi dari Sulteng bisa sampai di Kalimantan dengan cepat.
Tidak hanya infrastruktur, pemerintah Sulteng sendiri mempersiapkan SDM.
Agar bisa menjadi tenaga-tenaga yang terampil di ibu kota negara baru nantinya.
Jadi memang dari sejarahnya dari dahulu kala orang tua-tua kita ini.
Dagangnya dengan Kalimantan Timur.
Dan Kalimantan Timur itu cuma dari Sulawesi Tengah inilah.
Apalagi dengan transport laut, itu sangat lebih murah dari transport darat.
Jadi itu saya dalam sejarah.
Oleh sebab itu Kalimantan itu dari kerikil sampai daging.
Namanya bawang, kentang, semua dari Sulawesi Tengah.
Jadi itulah kira-kira. Oleh sebab itu dengan ditetapkannya.
Kalimantan sebagai IKN, makanya kami sangat menyambut dengan gembira.
Bahwa di depan IKN itu adalah kami.
Oleh sebab kami harus siap.
Menurut Gubernur Sulteng Rusdi Mastura,
Dirinya menyambut dengan gembira bahwa Sulteng menjadi penyangga utama IKN.
Ia pun menambahkan sudah mempersiapkan diri dengan membangun pertanian-pertanian.
Dan membuka lahan baru untuk pertanian agar menjadi penyuplai utama ke Kalimantan Timur.